Itu kan mereka lagi diikat di pohon. Keikat tuh talinya juga sampai sebadan badan.
Bener Pak RT, tolongin Pak RT. Tolong lepasin kami Pak RT. Lepasin Pak, saya udah ngantuk nih Pak. Ya dah. Ya, tapi kan bos, dengan ngopi kek.
Ya udah kalau mau ngopi.
Tadi inget nggak Pak RT bilang apa? Hah? Kalau mau ngopi, kamu ambil aja sendiri di dapur.
Sekarang kamu ambil di sana. Pintu belakangnya yang enggak dikunci, kamu bikin.
Kopi sono ya. Mendingan saya bikin kopi, Bos.
Yaudah.
Gua aja yang bikin dah ya. Ah, lu budek sih. Ya udah.
Pahit kopi. Ya wes, Dik, cepetan. Aku nggak manis, Dik. Alah. Kamu tuh.
Ciduk tuh, disuruh bikin kopi kagak denger.
Dasar budek, budek.
Biarin aja dia mah.
Minum kopi dah lo biar seger.
Duk, kopi duk.
Ini punya bos nih, sesuai dengan pesanan bos.
Gorengannya jangan.
Dia budek mana mau.
Apa? Elah.
Di belakangmu.
Kok malah ketawa?
Aku duluan deh.
Ah, gorengan dulu.
Galikan kuburan.
Ada badak, Bang.
Kenapa nabrak aku sih?
Kalau berhenti tuh harus dibilang-bilang sih, Bos.
Kita kan itu petugas keamanan.
Kenapa kita yang mesti lari?
Ada juga kita yang ngejar-ngejar dia.
Gimana sih kamu sembro?
Kabur duluan lagi.
Sini lo maju kalau berani.
Biar gue tangkep.
Kamu tuh gimana sih?
Kalau mau nangkep ya diem-diem.
Ntar dia keburu lari.
Berangkat sekarang aja, Bos.
Kok berani kamu?
kalau berani kamu
Wah, ada di depan. Aduh.
Kalian mau menangkap saya?
Bukannya aku loh yang nantangin kayak.

aku ga berani kek
Aku gak berani.
Jangan diganggu, Kak.
Apa sih? Kakek aku masih ada.
Ampun, ini teh kan udah.
Pagi kakek cangkulnya udah sibuk nyangkul lagi di sawah.
Ya udah gak ada tuh, udah gak usah takut.
Serius, Mi, dan nggak ada kakek cangkulnya.
Beneran Ali, udah gak ada kakek cangkulnya.
Udah Tante, aku pulang dulu ya.
Ruby, kamu jangan pulang sendirian ah.
Takut ada apa-apa, mendingan dianterin ya.
Ali, Rafa, bangun yuk. Kita anterin Ruby.
Kasian kalau pulang sendirian.
Nanti Pak Rete nyariin lagi.
Kurang ajar si Hansip.
Janjinya semalam mau jagain saya 24 jam sampai pagi.
Kalau ada apa-apa dengan saya gimana?
Terus saya cedera.
Dibawa ke rumah sakit.
Siapa yang mau jaga?
Itu namanya lalai dalam tugas.
Sekali lagi bikin masalah.
Pak Rete nih nganterin Ruby ta.
Udah pulang kamu?
Alhamdulillah pokoknya semuanya aman tadi malam.
Tapi ternyata pas pagi-pagi udah gak ada kakek cangkulnya.
Oh, enak kalau saya mah masih digangguin.
Berarti wah sampai pagi, malam gelap.
Siang terang hareudang.
Emang iya Pak Rete, kalau malam teh gelap.
Kalau siang teh terang dah ada matahari.
Tapi emang digangguin saya Bu Ranti sama si aki-aki cangkul itu.
Tentu ingin pisan.
Kasian Pak Rete, tragis pisan hirupna.
Jangan-jangan Pak Rete kurang beramal kali.
Nah, kurang.
Bu Ranti, yang namanya amal itu.
Hubungan manusia dengan Gusti Allah.
Jangan dilihat-liatin, itu namanya ria.
Itu teman saya, Pak Rete.
Saya tahu kenapa Pak Rete diganggu wae.
Pak Rete teh berat dosa hidupnya, lihat tuh.
Oh, badannya isi dosa semua, bukan isi lemak loh.
Ini badan saya emang segini, diantup tawon.
Oh, bengkak atuh nya.
Orang apa yang lewat ya?
Itu ada suara minta tolong, Pak Rete.
Biarin aja lah.
Habis dia ngejagain saya semalam.
Biarin aja biar kena.
Ya tahu, tapi kan mesti ditolongin.
Abis ditolongin baru kita jorokin.
Gak ada orang apa yang lewat ya?
Aduh, kenceng banget ngiketnya.
Oh, udah males-malesan kerja.
Nggak mau patroli.
Pada nyender di pohon.
Saya pecat nanti.
Wah, mau jadi apa masa depan kalian bertiga ini?
Itu santai-santai.
Itu kan mereka lagi diikat di pohon.
Talinya juga sampai sebadan.
Ngantuk deh, Pak.
Masa dilepasin aja nggak dibantuin?
aman aman aman
Aman.

karena main diikat ikat
Banget.
Maaf banget, Pak, sebelumnya, Pak.
Terus terang aku tuh, Pak, nyerah, Pak.
Kita bertiga nggak kuat, Pak.
Aku tuh nggak mau lagi jagain rumah Pak RT.
Iya benar Pak RT.
Nggak lagi-lagi dah.
Betul, Pak RT.
Mendingan Pak RT jaga diri sendiri aja, Pak.
Saya nggak tahan, Pak, ngadepin tuh si Cangkul.
Malah tadinya saya pikir itu kakek saya.